Dua fraksi DPRD DKI Jakarta, Golkar dan Hanura menolak kandidat pengganti Sandiaga Uno sebagai wakil gubernur DKI yang diajukan oleh PKS.
Alasannya kedua calon PKS itu tidak memiliki pengetahuan tentang Jakarta dan tidak memahami permasalahan ibu kota.
Partai Gerindra menilai penolakan itu sebagai bentuk kebebasan berpendapat.
Fraksi Golkar dan Hanura DPRD DKI menolak dua calon yang diajukan PKS untuk menggantikan Sandiaga Uno sebagai wakil gubernur DKI Jakarta.
Ahmad Saiku dan Agung Yulianto ditolak lantaran bukan berasal dari Jakarta.
Dikutip dari detik.com, Ketua Fraksi Golkar DPRD DKI Jakarta, Ashraf Ali mengatakan,
Lebih baik calon pengganti Sandiaga memiliki pengetahuan tentang ibu kota seperti M. Taufik atau anggota DPRD dari PKS, Triwisaksana.
Hal senada disampaikan Sekretaris Fraksi Partai Hanura DPRD DKI Jakarta, Ferry Yoneville.
Ferry menegaskan tidak akan memilih dua calon wakil gubernur yang diajukan PKS saat ini.
Ferry menilai Ahmad Saiku dan Agung Yulianto tidak memahami permasalahan Jakarta.
Sementara itu Partai Gerindra menilai sikap kedua partai tersebut sebagai hal yang wajar.
Ketua Fraksi Gerindra DPRD DKI Iman Satria mengatakan penolakan tersebut sebagai bentuk kebebasan memberikan pendapat.
Sebelumnya Ketua Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta.
Abdurrahman Suhaimi mengatakan.
Pemilihan dua nama calon tersebut merupakan hasil musyawarah.
Agung Yulianto merupakan Sekretaris Umum Dewan Pimpinan Wilayah PKS DKI Jakarta.
Dan dinilai cukup akrab dengan persoalan DKI.
Sedangkan Ahmad Saiku pernah menjadi anggota dewan dan wakil wali kota Bekasi.
Secara sekilas ya Pak Agung Sekum DPW DKI yang hari-hari juga bergelut dengan persoalan DKI.
Memang tidak terlalu muncul di publik sih ya.
Tetapi beliau berhari-hari bergelut dengan persoalan-persoalan di DKI karena sebagai Sekum DKI.
DPW DKI Pak Ahmad Syaikhu, kita tahu beliau dari Bekasi.
Dan juga pernah dari anggota dewan, pernah jadi wakil wali kota, dan banyak pengalaman yang lainnya.
Nah, benarkah calon wakil gubernur DKI Jakarta yang diajukan PKS tidak mendapatkan respon positif?
Kalau tidak mau dibilang ditolak oleh beberapa fraksi-fraksi di DPRD.
Lalu bagaimana PKS DKI Jakarta harus bersikap?
Apakah harus menuruti kemauan fraksi lain?
Atau ada hal
Hal politik lain yang mungkin bisa menyelesaikan kebuntuan ini?
Kita akan bahas persoalan ini bersama Bang Ferry Yonevil, Sekretaris Fraksi Partai Hanura DPRD DKI Jakarta.
Terima kasih Bang Ferry sudah datang.
Kemudian ada Mas Adi Praetno, akademisi politik dari UIN Jakarta.
Terima kasih Mas Adi sudah datang.
Dan bergabung bersama kami lewat sambungan telepon dari luar studio.
Ada Mas Agung Setiarso, Ketua Bidang Pemenangan Pemilu dan Pilkada PKS DKI Jakarta.
Selamat malam, Mas Agung.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebenarnya apa namanya masalah calon wakil gubernur DKI Jakarta ini sudah kita bahas berkali-kali.
Mas Agung dari lama udah berkata sebentar lagi, sebentar lagi, sebentar lagi.
Tapi faktanya hingga saat ini belum ada kabar juga.
Tapi saya nggak mau ke Mas Agung dulu, saya mau ke Pak Ferry dulu nih rupanya.
Yang apa namanya kontroversi terbaru justru datang dari Pak Ferry dan kawan-kawan di DPRD DKI Jakarta.
Ini kalau kita baca judul beritanya, Bang Ferry.
Fraksi Partai Golkar dan fraksi Partai Hanura DPRD DKI Jakarta menolak dua calon wakil gubernur yang disorongkan PKS.
Karena kita sudah komunikasi dengan kawan kawan di fraksi Hanura.
Bahwa prinsip dasarnya yang kita inginkan menjadi wakil gubernur pendamping Anies adalah orang yang memahami kompleksitas persoalan yang ada di Jakarta.
Nah, kami melihat kedua orang ini.
Nggak paham soal Jakarta.
Karena bagaimanapun kami adalah representasi dari wakil masyarakat di DKI.
Kalau kami saja tidak mengenal, bagaimana dengan masyarakat Jakarta gitu.
Jadi menolaknya karena hal-hal seperti itu, bukan hal-hal lain yang bersifat politik gitu.
Ya, artinya begini.
Saya sangat yakin dengan kawan-kawan di fraksi Hanura, orang ini nggak paham persoalan Jakarta.
Kalau dia tidak paham apa sih persoalan yang ada di Jakarta, ya sangat disayangkan kalau dia dimajukan.
Hanura dengan 10 kursi tidak akan memilih salah satu yang diajukan oleh PKS.
Dari mana Hanura tahu, Bang Ferry, bahwa dua calon wakil gubernur yang diajukan PKS, Pak Saiku dan juga Pak Agung Yulianto ini tidak paham masalah Jakarta?
Dari mana Anda bisa mendapatkan kesimpulan seperti itu?
Yang jelas yang pertama Pak Saihu, mohon maaf, beliau ini sudah gagal di Jawa Barat, Pak.
Masa sudah gagal di Jawa Barat dibawa ke DKI gitu kan.
Artinya dia adalah penduduk Jawa Barat.
Salah satu wakil bupati pak wali kota di Jawa Barat, di kabupaten.
Nah, kemudian gagal di Jawa Barat, kenapa harus dipaksakan untuk masuk DKI Jakarta?
Bedanya sama Pak Jokowi, dulu Pak Jokowi kan penduduk Solo juga diekspor ke DKI Jakarta. Yang kedua.
Yang kedua, kandidat yang kedua pernah memberikan statement di media bahwa persoalan Jakarta ini bukan persoalan macet.
Bukan persoalan banjir.
Puluhan tahun gubernur DKI Jakarta, siapa pun gubernurnya.
Pusing karena persoalan banjir, mengatasi banjir dan kemacetan.
Dengan entengnya dia mengatakan ini bukan persoalan utama masyarakat Jakarta.
Jadi saya berpikir ini nggak pantas untuk jadi wakil gubernur di DKI Jakarta.
Itu menjadi sikap resmi fraksi?
Insya Allah sikap resmi fraksi Hanura.
Oke, kalau kita bicara mengenai apa namanya undang-undang atau ketatanegaraannya kan, fraksi Hanura sendiri apakah punya peran dan punya posisi dalam menolak?
Ini kalau kita bicara konstitusi dan peraturan.

Bagaimana dengan pandangan, apakah pandangan menolak itu bisa diejawantakan dalam sebuah penolakan yang lebih resmi di parlemen?
Kami tidak akan ikut memilih.
Karena menurut aturan undang-undang itu bahwa 3/4 dari jumlah anggota DPRD Provinsi DKI Jakarta dari 106 menentukan pilihannya.
Dan kalau dua orang ini misalnya dilakukan fit and proper.
Protes oleh Gerindra kemudian salah satu diajukan.
Fraksi Hanura tidak akan mengungkap.
Jika dua orang ini yang kemudian.
Nah, fraksi Hanura tidak akan memilih. Tidak akan memilih.
Berarti tidak akan masuk dan tidak akan memenuhi quorum gitu misalnya.
Dan ini bisa mengganggu, menghambat nanti pemilihan.
Oke, saya mau ke Mas Agung dulu sebelum ke Mas Adi.
Mas Agung, gimana Anda melihat ini dua fraksi yang secara tegas?
Fraksi Partai Golkar dan fraksi Hanura ikut berpendapat juga secara politik jelas menolak.
Dan nanti pada pemilihan.
Voting gitu di DPRD DKI Jakarta tidak dipastikan tidak akan ikut memilih jika PKS tetap mengajukan dua nama ini.
Ya, yang pertama kita menghargai ya Mas ya pendapat dari teman-teman yang ada di DPRD dari Hanura dan Golkar.
Jadi memang itu silahkan saja berpendapat nanti setelah memang dua orang itu diajukan.
Ini kan masih belum sampai ke tahap permintaan pendapat dari anggota dewan.
Ini saat ini kita sedang dalam proses pengajuan ke gubernur nih bersama Gerindra, siapa yang akan diajukan.
Nanti setelah itu baru silahkan ya.
Jadi di dalam undang-undang memang itu disebutkan bahwa ada pemilihan di dalam DPRD setelah memang diajukan oleh Gubernur DKI.
Dua orang itu nanti diajukan, kemudian dipilih.
Ini ya pilihannya A, B, atau tidak memilih gitu.
Jadi silahkan nanti kita hormati semua pandangan dari teman-teman apa yang akan dilakukan.
Tapi kita saat ini ya belum sampai ke tahap yang itu.
Kita baru kemudian masih menggodok calon calon, dua orang calon yang memang dari PKS sudah ditentukan itu.
Jadi calonnya belum tentu Pak Agung Yulianto dan Pak Ahmad Saiku dong, belum pasti itu.
Gerindra kan masih belum tanda tangan ya Mas.
Jadi kita sudah mengajukan ya dari PKS dua orang itu.
Nanti kalau misalnya Gerindra sudah oke segala macam kita ajukan ke gubernur, baru kemudian gubernur mengajukannya kembali untuk dipilih di DPRD.
Nah, kita belum sampai ke tahap sana.
Mas Agung, sebelum kita bicara mengenai hal-hal yang lebih prosedural gitu pemilihan ke depannya.
Tadi Bang Ferry sudah berkomentar kenapa fraksi Hanura keras sekali menolak dua calon yang diajukan oleh PKS.
Katanya tidak mengenal sama sekali.
Tidak tahu masalah Jakarta, seberapa relevan pendapat alasan politik itu, Pak Sagun?
Ya, memang tak kenal maka tak sayang ya.
Jadi mestinya memang harus kenalan dulu.
Dan proses pengenalan ini kan nanti ketika memang sudah diajukan.
Ketika diajukan, oke silahkan diperkenalkan apa visi dan misinya.
Kemudian juga silahkan dites gitu ya.
Fit and proper test itu mungkin lebih tepat ketika nanti akan ada di gedung DPRD.
Di gedung dewan ya.
Dan saya pikir juga nggak sekali dua kali mungkin rapat yang diadakan ya.
Beberapa kali, silahkan saja ditanya, didalami ya.
Kemampuannya, kapabilitasnya, segala macam.
Ya itu bebas saja, Mas.
Jadi memang sekarang ini kalau pengenalan-pengenalan masih secara kulitnya saja gitu ya.
Pak Saihu masih kulitnya saja.
Pak Agung masih kulitnya saja.
Silakan nanti di dalam.
Oke Mas Agung, saya akan kembali ke Bang Ferry dulu sebelum ke Mas Adi nanti.
Kalau kita berkali kali bicara dengan PKS, Bang Ferry mengatakan bahwa PKS akan bekerja keras untuk mensosialisasikan.
Dan apa namanya melobi lobi para anggota dewan untuk membantu mengenalkan calon calon mereka gitu.
Sudah pernah di apa namanya sosialisasikan atau dikenalkan nggak oleh fraksi PKS di DPRD?
Ya itu kan urusan PKS ya.
Tapi kan kemudian PKS.
Kemarin-kemarin berjanjinya seperti itu.
Menurut Anda seberapa penting calon calon yang kemudian wakil gubernur ini diperkenalkan, disosialisasikan?
Itu sangat penting.
Karena nanti keputusan bagaimanapun adalah di tangan 106 anggota dewan.
Keputusan pemilihannya dia.
Jadi kalau PKS memaksakan kehendak terhadap dua orang ini.
Kadang-kadang kita dari fraksi Hanura dan kawan-kawan yang lain.
Berpikir seolah olah PKS tidak punya kader terbaik gitu.
Ada wakil ketua DPRD saat ini yang menjabat Bapak Triwicaksana.
Kemudian ada Bapak Slamet Nurdin, mantan ketua DPD-nya.
Ada Abdurrahman Suhaimi sebagai ketua fraksi sekarang.
Nah, itu kan orang orang yang mumpuni yang sangat paham dengan persoalan di Jakarta.
Karena dia memang sudah berkutat.
Sehari-hari mengurusi Jakarta ya.
10 tahun lebih kali ya.
Jadi kenapa PKS tidak memunculkan nama nama seperti itu?
Oke, dan juga kenapa kan udah lama nih nama Pak Agung dan Pak Syahiku ini apa ada.
Tapi belum pernah sama sekali disosialisasikan.
Karena tidak membuka mata, tidak membuka telinga untuk mendengarkan masukan dari pihak yang lain.
Oke, saya sebelum ke Bang Adi.
Pak Agung, gimana komentar Anda? Ini
Kenapa sih PKS malas sekali untuk lobby-lobby, ngopi bareng, tabayun lah bersama teman-teman anggota parlemen lain.
Sehingga penerimaannya lebih besar gitu lah.
Ya, seperti saya katakan tadi, itu proses berikutnya.
Jadi sekarang ini kan kita sedang berunding dengan Gerindra.
Jadi setelah ditandatangani, kemudian juga dimasukkan ke Pak Anies.
Kemudian Pak Anies sebagai gubernur itu memasukkan namanya ke DPRD.
Baru kemudian kita bisa sosialisasi.
Tahap itulah secara resmi baru kemudian kita melakukan pengenalan.
Selama ini belum ada pendekatan-pendekatan dengan Bang Ferry dan kawan-kawan.
Ya kalau ketemu.
Sambil ngopi-ngopi di parlemen gitu misalnya.
Kalau ketemu dengan beberapa orang sudah, cuman kan belum semuanya.
Misalnya dengan ketua DPRD sudah, ya kemudian dengan beberapa orang lain sudah gitu ya.
Tapi tidak semuanya dan itu juga masih informal.
Karena secara formal mereka juga belum menjadi calon kan.
Belum ada tanda tangannya.
Jadi ditunggulah ya beberapa saat lagi setelah kita sepakat.
Baru kemudian kita tawarkan atau kita kenalkan ke yang lain.
Nah, terkait dengan masalah orang-orang.
Masalah orang orang yang memang nama nama itu memang sudah digodok.
Pak Ferry sudah digodok di DPP, di DPW.
Semua kriteria yang dibutuhkan, ya insya Allah juga sudah dipertimbangkan semuanya.
Dari sisi integritas, kapabilitas, ya kemudian juga loyalitas terhadap gubernur dan program-programnya.
Itu semuanya sudah dipertimbangkan.
Baik, saya mau ke Mas Adi dulu.
Mas Adi, kalau kita lihat kita juga mengikuti kasus apa peristiwa politik ini.
Dari waktu ke waktu kita lihat perkembangannya dan perkembangannya belum ada apa-apa ternyata.
Kalau dalam benang kusut ada satu simpulan namanya Gerindra dan Muhammad Taufik yang kita bahas berkali-kali.
Ini ada simpul baru yang membuat ini tambah kusut gitu.
Apa yang Anda baca dari wacana wacana kontroversi ini?
Saya aja bingung rumit ini.
Kan sebenarnya secara politik soal siapa wagub DKI sudah selesai.
Gerindra mempersilahkan memberikan karpet merah kepada PKS.
Untuk menyediakan kader terbaiknya.
Tapi Gerindra memberikan banyak footnote.
Salah satunya misalnya bahwa dua orang yang akan dipilih nanti di DPRD harus melakukan fit and proper test.
Kan itu deadlocknya.
Kenapa PKS tidak mau melakukan fit and proper test yang diusulkan oleh Gerindra?
Jadi teman teman Gerindra, teman teman yang lainnya.
Fair gitu menjelaskan kepada publik bahwa persoalan ini tarik menariknya karena persoalan deadlock.
Andai PKS misalnya sejak awal mengikuti fit and proper test yang diinginkan oleh Gerindra.
Saya kira sudah selesai kasusnya.
Jadi Anda lihat masalahnya ada di Gerindranya atau di PKS?
Justru di PKS-nya.
PKS dianggap dijebak dengan fit and proper test begini karena khawatir dua nama ini tidak qualified.
Karena melibatkan pihak eksternal.
Karena tim seleksi dari Gerindra ini kan melibatkan dari akademisi dari LIPI, Mbak Siti Zuhro.
Jadi khawatir dua kandidat ini kemudian dieliminasi.
Seakan akan ini ada jebakan Batman dari Gerindra kan kira kira begitu.
Menurut saya ikuti aja proses fit and proper testnya.
Persoalan ada catatan catatan lain saya kira akan dilihat oleh publik.
Tapi saya menduga jangan jangan ada syaiun syaiun yang lain ini.
Ada sesuatu yang lain yang justru di luar dua nama ini.
Mungkin ada komunikasi politik yang agak sedikit buntu.
Mungkin menyangkut soal power sharing.
Ini politis loh, Mas.
Antara Gerindra dan PKS.
Ataupun dengan yang lainnya.
Ini belum selesai.
Jadi yang muncul di permukaan ini hanya sebatas gimmick politik biasa.
Tapi yang di bawah itu yang tidak diketahui oleh publik.
Tidak selesai sebenarnya.
Menurut saya itu saja.
Kalau ini diselesaikan ya beres. Kalau masalah.
Kalau masalah Cawagup DKI ini, kalau kita lihat dua aktor utamanya PKS dan Gerindra.
Ini tiba-tiba ada aktor baru nih.
Tetangganya masuk ini misalnya dalam sinetron ini.
Ada Bang Ferry dan Golkar gitu.
Apa yang kemudian kenapa tiba-tiba Golkar dan Hanura yang notabene mungkin secara prosedur politik itu ya.
Tidak ada dalam kesepakatan ini, namun punya prosedur mekanisme konstitusi di parlemen.
Tiba tiba masuk menyodok ada dalam pusaran konflik ini.
Ya, ini efek dari benang kusut yang nggak selesai antara Gerindra dan PKS.
Kalau ini tidak berlarut larut, tentu tidak akan banyak fraksi yang akan mengomentari soal kisru di dalamnya.
Ini kan awal banyak fraksi minta ayo segera selesaikan.
Ini sudah merembet soal kualifikasi, soal kompetensi dan pengetahuan dari dua nama yang diusulkan oleh PKS gitu ya.
Sorry to say, memang harus kita katakan dalam klausul politiknya jatah untuk posisi wagub DKI itu adalah miliknya PKS dan Gerindra.
Gerindra sudah memberikan kepada PKS.
Itu artinya sekalipun ada penolakan, resistensi dari fraksi lain, itu non faktor.
Tapi bahwa sebagai input, sebagai masukan sebelum menentukan siapa dua nama itu yang diusulkan ke DPRD.
Tentu harus diingat oleh.
PKS gitu loh mas.
Jangan sampai bahwa orang yang menjadi wakilnya Anies ini kurang nendang.
Pertanyaan saya yang paling prinsipil untuk Anda, Mas Adi.
Dari indera penciuman politik Anda.
Masuknya Mas Ferry dan juga Bang Asraf dari Golkar tiba-tiba dalam pusaran konflik ini.
Ini merupakan bagian dari skenario politik, movement politik dari mungkin saja salah satu aktor yang terlibat dari benang kusut ini.
Atau memang murni seperti kata Bang Ferry tadi?
Ya memang keprihatinan melihat Jakarta kondisinya dua wakil yang kurang dikenal.
Jawabannya saya kasih kesempatan untuk pikir-pikir, kami akan segera kembali.
Saya sudah ada jawaban.
Kesempatan pikir-pikir untuk Mas Adi sudah habis.
Menurut Anda masuknya Hanura dan Golkar dalam pusaran keruwetan politik ini karena memang keprihatinan yang tadi diungkapkan oleh Bang Ferry?
Atau memang ada hal hal lain?
Misalnya menjadi proksi politik dari salah satu pihak yang berkonflik gitu misalnya.
Atau punya kepentingan politik tertentu yang kita nggak.
Apa aroma yang Anda baca?
Ada dua kemungkinan.
Ini sebagai antisipasi untuk menemukan jalan buntu yang kemudian gak kelar antara PKS dan Gerindra.
Siapa tahu kalau disodorkan dua alternatif atau nama nama lain dari dua nama yang diusulkan oleh PKS.
Relatively hubungan PKS dan Gerindra ini akan lebih cair lah, kira kira begitu.
Yang kedua bisa saja sebagai proksi.
ada orang orang yang mencoba untuk mencari perubahan
Yang mencoba untuk mengintervensi soal dua nama yang akan diusulkan ke DPRD nanti.
Tapi dengan catatan mau dari Hanura maupun dari Golkar.
Nama nama yang diusul ini harus melalui persetujuan PKS dan Gerindra.
Karena tiket VIP untuk posisi wagub ini klausul politiknya tidak bisa dibantah.
Hanya milik PKS dan Gerindra. Boarding pass ada di mereka.
Kalaupun toh ada kader Hanura, ada kader dari Gerindra, sorry, kader dari Golkar misalnya.
Tapi dengan catatan PKS dan Gerindra legowo dan menerima.
Tapi kalau fraksi Partai Golkar dan Hanura sendiri quote unquote boykot gitu ya.
Itu kan bisa saja nanti tidak mencapai quorum dan pemilihan bisa batal loh Mas Adi.
Saya nggak kebayang, mungkin akan dibahas dalam tatip itu.
Tapi yang Anda baca ini memang murni aspirasi.
Atau lagi-lagi saya mau tanya hal yang Anda harus jawab jujur dari indera penciuman Anda.
Memang menjadi bagian dari untuk supaya PKS akhirnya menyerah dan mengikuti.
move move politik yang diperlukan
Politik yang dilakukan oleh teman-teman.
Karena melihat hubungan antara Gerindra dan PKS ini nggak solid.
Mestinya PKS dan Gerindra ingat bahwa mereka ini adalah satu faksi politik yang minoritas.
Sekalipun gubernurnya dari mereka.
Sebab itu kondusivitas soal senator di Kebon Siri itu harus mulai dalam tanda kutip.
Dijinakkan tentu dengan memperbanyak lobby, komunikasi politik biar tidak terlampau banyak interupsi.
Dan tadi diakui sama sekali belum ada komunikasi politik mengenai dua calon ini ya.
Memahami kenapa banyak interupsi.
Sudah mulai muncul opsi dari berbagai fraksi yang lain di luar PKS dan Gerindra.
Ini karena melihat pola koalisi dua partai ini sudah mulai goyang, mulai rapuh.
Artinya apa pun bisa terjadi.
Di detik-detik akhir penentuan siapa wagub DKI itu, Mas.
saya mau tanya bang ferry
Ini publik juga penasaran, Bang Ferry.
Apakah sebenarnya aspirasi Anda dan Golkar itu memang betul betul aspirasi politik mewakili konstituen dan publik DKI?
Atau memang ya itu saja.
Kalau kita lihat kan suaranya agak mirip mirip dengan suara Pak Taufik.
suara pak taufik
diminta gerindra gitu
Kayaknya wah diminta Pak Taufik, diminta Gerindra gitu misalnya Bang.
Ini adalah murni aspirasi dari konstituen kita.
Karena prinsip dasar tadi sudah saya jelaskan untuk penggantinya Bang Sandi adalah orang yang betul-betul memahami kondisi Jakarta.
Artinya jangan ketika dia ditetapkan sebagai wagub di kemudian hari, jangan ada proses belajar lagi.
Proses belajar lagi yang memakan waktu.
Kasian rakyat Jakarta.
Kita melihat bahwa 2017 silpa kita sudah besar.
Kemudian di 2018 kurang lebih 13,1 triliun diperkirakan silpa kita.
Rakyat Jakarta tidak merasakan pembangunan.
Kalau kasihan sama rakyat Jakarta, Bang Ferry, kenapa nggak Bang Ferry atau Hanura dan Golkar turut mendesak Gerindra justru untuk menerima saja dua calonnya PKS supaya cepat?
DKI punya wakil gubernur definitif secepatnya.
Kita kan tidak bisa intervensi.
Bahwa ini adalah hak PKS dan Gerindra untuk menentukan wakil gubernur.
Tapi kemudian menurut undang-undang bahwa anggota DPRD yang akan memilih.
Jadi itu harapan kita ke depannya supaya PKS dan Gerindra secepatnya.
Kalau masih bertahan dengan ego masing-masing, nggak bakalan kelar.
berarti pks tidak bisa menerima
PKS tidak memikirkan rakyat Jakarta.
Gerindra tidak memikirkan rakyat Jakarta.
Dan publik akan menilai ini.
Mas Agung, Anda punya kecurigaan kecurigaan nggak misalnya Bang Ferry apa dengan Golkar yang mungkin membantu Gerindra supaya Anda mengganti orang lah atau gimana gitu?
Ini kecurigaan publik yang harus saya tanyakan nih, Mas Agung.
Enggak lah, Mas.
Kita berhusnuzon lah. Dan.
Dan buat kita juga nggak terlalu penting kok ini.
Ataupun ini nurani gitu ya.
Hanura kan hati nurani kan.
Jadi buat kita nggak terlalu penting.
Semua faksi, semua anggota adalah teman teman kita yang memang pada waktunya nanti akan kita komunikasikan, Mas.
Jadi saat ini memang kita masih berkomunikasi dengan pihak Gerindra.
Kan satu-satu kita komunikasinya.
Mas Agung, kita langsung saja deh ke titik persoalannya.
Kenapa sih lama sekali? Update-nya apa sih? Katanya awal Desember sudah selesai.
Ini sudah mau jelang tahun baru.
Nggak ada tanda tanda sama sekali.
Bahkan fit and proper test pun katanya yang sudah berminggu-minggu lalu ingin dibuat hingga saat ini masih nggak ada kabarnya.
Ini juga kita pengennya kan cepat.
Yang pengen cepat itu adalah PKS sebenarnya.
Karena memang ini sudah diberikan kepada PKS.
Jadi kita nggak ada kemudian maksud memperlambat ataupun justru kita ingin apa namanya.
Komunikasi dengan Gerindra itu segera dilakukan.
Cuman memang kemarin ya masalah-masalah teknis, masalah waktu yang memang belum ketemu.
Teknis dan waktu, apakah tidak ada komunikasi? Ini lama sekali loh, Bang.
Warga Jakarta udah berapa bulan, Bang Ferry?
Nggak punya wakil gubernur.
Kasian Pak Anies harus keliling-keliling sendirian.
Ini Anda nggak kasihan sama Pak Gubernur Anies atau gimana, Mas Agung?
Ya kasihan sekali.
Makanya kita dari awal sudah menyodorkan nama itu kan.
Deadlocknya ada di mana, Mas Agung?
Apakah PKS yang nggak mau?
Gerindra yang nggak mau.
Suratnya ketinggalan di mana?
Atau seperti apa gitu?
Apa yang kita pengen jawaban jujur gitu, Mas Agung.
Kita kan sudah tugas kita kemarin PKS adalah kemudian mengajukan dua calon.
Iya, itu sudah.
Itu sudah kita ajukan.
Terus di mana? Masalahnya di mana?
Bola ada di Gerindra, diterima atau tidak kan gitu.
Kalau diterima, ayo ditandatangani.
Kemudian kita kan gitu aja.
Kan katanya sama-sama sepakat mengajukan fit and atau melewati.
Kenapa itu belum dilakukan, Mas Agung?
Ya itu tadi, fit and proper test itu justru memperlama.
Nanti misalnya nih, kalau misalnya dua yang kita ajukan itu ternyata itu kan prosesnya ditanya segala macam.
Ternyata kemudian ada satu atau dua-duanya ditolak.
Kan kita di DPP juga harus berunding.
Mas Agung, nuwun sewu, nuwun sewu.
Kalau misalnya Anda yakin dua calon Anda itu kompeten dan bagus.
Harusnya percaya diri saja mengikuti fit and proper test dong.
Kenapa harus takut?
Ini kan kalau misalnya.
Jadi kan sebenarnya kalau kita sih percaya.
Tapi kan kemungkinan-kemungkinan untuk itu selalu ada.
Karena itu di luar dari kuasa kita. Berarti, oke.
Luar kuasa kita.
Ada di pihak Gerindra.
Jadi kita udah pede mengajukan dua.
Nggak mengajukan empat.
Oke, berarti Anda curiga nih sama Gerindra akan menjegal dong?
Justru seperti saya katakan tadi bahwa ini akan memperlama.
Kalau misalnya fit and proper test.
Maka kemudian kita akan mengajukan, diminta mengajukan lagi, kan seperti itu. Kan?
Agak susah membedakan memperlama atau menjegal itu.
Agak beda tipis.
Saya mau ke Mas Ferry dulu.
Anda ini bahasanya memperlama.
Nggak menjegal tapi memperlama ya.
Ya sama, yang saya nggak tahu sama aja apa enggak. Anda lihatnya.
Anda melihat hal yang sama nggak?
Bahwa sebenarnya ini karena benang kusut ini karena Gerindranya aja yang lama bikin lama gitu.
Saya melihat justru PKS.
Sebenarnya kalau PKS sudah mengajukan dua nama dan diyakini adalah ini menjadi kader terbaik PKS, mau fit on proper test berapa kali pun saya rasa nggak ada soal.
Nah, persoalannya yang diajukan dua nama oleh PKS ini betul-betul orang yang nggak paham Jakarta gitu loh.
Jadi ada, saya ngelihat Pak Anu tadi mengatakan.
Semacam saya lihat ada ketakutan melewati fit and proper test tadi.
Oke, Mas Agung bener nggak itu?
Karena memang calon Anda yang kurang pas, kurang kompeten.
Jadi nggak pede kalau kata Mas Ferry.
Jadi belum di fit and proper.
Tapi kemudian Pak Ferry ya sudah mengatakan ini kau tidak kompeten.
Dari Golkar sudah, padahal belum ada fit and proper.
Nah, ini kan jadi masalah.
Artinya, ayo kemudian kita masukkan dulu dua nama ini nanti di fit and proper di DPRD.
Silahkan di Gedung Dewan.
Kan ada waktunya, ada tempatnya yang pas gitu ya.
Secara undang-undang juga udah sesuai gitu loh.
Jadi cepat saja.
Oke, jadi dipastikan PKS tidak akan memenuhi mekanisme fit and proper test yang disepakati oleh PKS dan Gerindra sebelumnya ya, Mas Agung ya?
Ini supaya kita clear semua nih bersama nih.
Di titik ini. Seperti itu.
Oke, Mas Adi, Anda lihatnya gimana nih?
PKS nggak mau, Gerindra nggak mau.
Katanya sudah sepakat kemarin.
Ini ya ampun, ini gimana nih? Saya sampai bingung mau nanya apa lagi ke Anda gitu.
Iya, kan benang kusutnya sudah ketahuan.
Karena yang dibayangkan oleh PKS itu fit and proper testnya hanya sebatas perkenalan biasa.
Sonding beberapa nama yang diusulkan dari PKS.
Bukan harus di tracking.
Jadi pura-pura fit and proper test.
Itu yang dibayangkan.
Yang dibayangkan oleh PKS.
Ternyata fit and proper test yang ditawarkan oleh Gerindra cukup serius.
Dia melibatkan pihak eksternal.
Orang lain kalangan profesional untuk menguji kompetensi.
Inilah yang kemudian PKS agak sedikit mundur dengan tawaran ini.
Saya membacanya ada dua hal soal fit and proper test yang diusulkan oleh Gerindra.
Kemungkinan pertama memang ini dalam rangka untuk menyaring bahwa Wagub DKI ini memiliki kapasitas kompetensi yang selevel nasional.
Seperti yang diharapkan oleh teman teman.
Karena suka nggak suka Mas Budi, ini Jakarta salah satu barometer politik Indonesia, kira kira begitu.
Yang kedua, jangan-jangan.
Fit and proper test yang diusulkan oleh Gerindra ini hanya sebatas kamuflase.
Karena ada syaiun syaiun nggak selesai di luar apa yang muncul.
Coba Anda terjemahkan bahasa syai'un itu apa bahasa?
Ada sesuatu yang nggak selesai.
Sesuatu yang diminta oleh Gerindra yang tidak dimunculkan ke publik.
Yang nggak selesai atau nggak diselesaikan?
Itu dua-duanya itu.
Yang nggak selesai dan tidak diselesaikan.
Jadi kemudian bagaimana cara menghambat langkah PKS untuk posisi wagub?
Adalah melalui satu bergain namanya fit and proper test.
Saya menduganya seperti yang kedua sepertinya.
Bahwa Gerindra menjadikan fit and proper test ini sebagai tarikan bahwa keinginan keinginan politik mereka itu harus dipenuhi.
Sebagai daya tawar itu?
Kalau tidak, fit and proper test ini akan menjadi instrumen untuk membuat deadlock siapa posisi wakil.
Kalau logika Anda seperti itu berarti justru malah Gerindra dong yang mempersulit deal politik.
Kan deal politik sudah sepakat, sudah ada nih.
Kemudian diejawantahkan.
Bahkan dalam kesepakatan antara DPW dan DPD.
Kemudian ada fit and proper benang kusut lagi.
Jadi kan Gerindra yang mempersulit.
Itu logikanya.
Kan karpet merah sudah diberikan kepada PKS.
Ayo monggo PKS sudah diberikan posisi wagub.
Jadi wajar kalau Gerindra meminta sejumlah hal yang berkaitan dengan konsesi politik di Jakarta.
Kita kan nggak mungkin harus sebut satu persatu.
Misalnya kepala kepala dinas atau apa, kan nggak mungkin disebut satu persatu.
Tapi PKS harus paham suasana batin kebangsaan Gerindra.
Ketika karpet merah itu sudah dikelar luar biasa.
Tentu PKS harus agresif.
Gerindra maunya apa?
Karena itulah PKS nggak bisa menyapu bersih soal posisi posisi strategis itu.
Ini yang kemudian tidak dibaca oleh publik sih sebenarnya.
Politik kita itu dalam banyak hal.
Memang tidak terlampau peduli soal kompetensi dan kapasitas.
Yang penting selesai di urusan elit.
Yang penting selesai di urusan kompromi.
Yang penting selesai di urusan power sharing.
Mau profilingnya kayak apa?
Mau rekam jejaknya.
Tapi katanya Bang Ferry alasannya tadi profiling untuk masyarakat.
Yang penting kalau Bang Ferry, Golkar dan yang lainnya ini.
Sebatas masukan yang tidak bisa mempengaruhi secara signifikan.
Tapi buat Anda Bang Ferry ini kalau ada deadlock antara PKS dan Gerindra sendiri.
Anda lihat apakah memang harus diberikan ke PKS sebenarnya?
Ini bicara mengenai Anda sebagai anggota parlemen DKI yang juga punya suara, punya konstituen, punya masyarakat gitu ya.
Apakah memang harus tunduk betul-betul?
Ya harus PKS saja.
Gerindra nggak boleh sama sekali ikut dapat peran gitu misalnya.
Jadi begini, mereka ini kan partai pemenang pada saat pilkada.
Ada dua partai, yaitu Gerindra dan PKS.
Nah, ketika salah satu mundur adalah wagub.
Nah, mereka sepakat bahwa kursi wagub diberikan kepada PKS.
Nah, ini kan seperti Bang Adi sampaikan tadi bahwa.
Karpet merah sudah diberikan kepada PKS.
Nah, tinggal PKS-nya.
Saya melihat kalau ini persoalannya adalah persoalan PKS.
Tadi saya sudah sampaikan ketika yang diajukan ini adalah betul betul orang yang mumpuni dan mengerti persoalan Jakarta, sudah selesai.
Mau fit proper test berapa kali pun nggak ada soal.
Oke, tadi kan Anda secara prosedur politik nggak masuk, tapi bisa kasih masukan secara politik.
Menurut Anda yang ideal dua duanya calon yang nanti akan di fit and proper test oleh DPRD nanti dipilih.
Lebih baik dua-duanya PKS atau satu PKS satu Gerindra?
Ditahan dulu jawabannya. Kita akan jawab usai jeda. Tetap bersama kami.
Ya, karena break saya sampai lupa tadi nanya apa ke Bang Ferry sebelum break ya.
Tapi oke, pertanyaan saya baru ingat.
Anda lebih sebagai ini, kalau Anda nggak terlibat dalam proses prosedur politik ya udah nggak apa-apa.
Tapi kan Anda punya kewajiban juga memberikan masukan dan punya pendapat.
Dapat juga sebagai anggota parlemen yang punya konstituen.
Menurut Anda apakah sebenarnya memang betul betul misalnya gini.
Lebih layak mana dua-duanya calon yang akan di fit and proper dan juga akan dipilih oleh DPRD itu?
Ya udah dua-duanya orang PKS seperti yang diharapkan PKS, atau ya udahlah biar akur, biar semua tenang.
Satu-satu aja nanti dipilih mekanisme pasar gitu di parlemen DKI gitu.
Satu Gerindra, satu PKS. Pendapat Anda? Pendapat aja ya.
Itu kan tergantung mereka.
Mereka seperti apa tempoh hari PKS dan Gerindra kita kan juga nggak tahu.
Nah, jadi tidak satu-satu gitu kan.
Dalam kehendak, bukan dalam kehendak, yang ideal menurut Anda untuk mengakhiri kebuntuan politik ini apa, Bang Ferry?
Yang ideal adalah PKS harus berani melakukan apa yang diminta oleh Gerindra.
Salah satunya adalah fit and proper test.
Saya mau tanya lagi ke Mas Agung ya, ini kalau kata Mas Adi Prayitno simpel sekali, kata Bang Ferry simpel sekali.
Ikut aja fit and proper test ya, kalau memang calonnya berkualitas bagus ya pasti pede saja, pasti akan lolos, nggak ada alasan untuk tidak meloloskan kalau calonnya bagus.
Mas Agung, mau nggak?
Ya ngomongnya simpel ya Mas ya, tapi kan akan jauh lebih simpel ketika kalau Gerindra itu tanda tangan.
Kan lebih simpel ketika Gerindra tanda tangan, udah beres langsung kan.
Jadi nggak kemudian ada fit and proper, tanya sini, tanya situ, segala macam.
Fit and proper nanti ketika sudah kita setorkan nama itu ke DPRD.
Buat Mas Ferry juga jangan khawatir, nanti kita akan kunjungi gitu ya. Di Golkar juga akan kita kunjungi, kita akan datangi.
Kita akan diskusi, kita akan komunikasi, kita akan kenalan segala.
pertanyaan permintaan segala macem
Pertanyaan, permintaan segala macam, ya kita akan coba untuk akomodir gitu. Karena kita yakin kan yang namanya anggota dewan itu juga kan mitra nanti dengan eksekutif, mitra dengan cawagupnya, dengan wagupnya gitu.
Jadi nggak mungkin kemudian kita tinggalkan. Dan saat ini, tapi saat ini kita kan prosesnya masih di dalam komunikasi dengan Gerindranya.
Jadi tahapan-tahapan itu perlu kita jalani satu persatu.
Ini bahasa politik yang jujur saja bagi publik awam seperti kita, seperti saya ya, dan juga mungkin banyak sekali warga Jakarta lain nggak begitu paham sebenarnya kenapa ini menjadi rumit seperti ini.
Tapi saya mau tanya ke Mas Ferry sebagai anggota parlemen DKI Jakarta gitu ya.
Melihat kondisi seperti ini, apa sih yang Anda kan juga mewakili konstituen.
Anda juga mewakili publik DKI Jakarta, mewakili parlemen gitu ya.
Apa sih yang Anda lihat, Mas Ferry, kok buntu politik seperti ini? Apa dampaknya masyarakat Jakarta tersandra nggak sih dengan
Dengan kebuntuan politik seperti ini atau memang ini biasa biasa saja?
Sangat sangat tersandera lah.
Karena kita melihat beberapa bulan terakhir ini Anies kan kerja sendiri.
Dibanding Kalau.
Nggak salah koran Tempo hari ini ya.
Dibanding tahun lalu.
Artinya kontrol terhadap bawahan tidak bisa maksimal.
Karena Anies kerja sendiri.
Nggak ada yang bantuin dia.
Tidak ada pembagian tugas.
Ketika masih ada Sandi mungkin ada pembagian tugas.
Nah, inilah yang mengakibatkan yang saya sampaikan tadi, efeknya sangat luar biasa kalau ini dibiarkan berlarut-larut.
Anies membutuhkan seorang wagub yang bisa membackup dia.
Jadi tolong saya sampaikan ke PKS dan Gerindra.
Kita berpikir untuk Jakarta.
Bukan berpikir untuk kelompok kita.
Tapi tolonglah pikirkan masyarakat dan rakyat Jakarta yang belasan juta ini.
Yang Anda lihat proses politik yang buntu ini karena memang warga Jakarta atau?
Politik saja.
Keegoan masing-masing kelompok.
Ya kan, PKS maunya begini, Gerindra maunya begini gitu kan.
Padahal rakyat Jakarta menunggu.
Kurang lebih 2 minggu lagi 2019 sudah kita jalani.
Artinya seluruh program yang 89 triliun ini harus sudah mulai berjalan.
Ini kan kalau wagubnya tetap di seperti ini, saya kasihan.
Tidak ada yang bisa kita jalankan.
Bang Adi, ini dampak buat publik, dampak untuk demokrasi.
Apa yang kita bisa dapat selain hal-hal yang negatif dan positif gitu misalnya?
Ya banyak, kerjaan Anies terbengkalai.
Dia kan harus membagi konsentrasinya yang cukup banyak untuk membenahi Jakarta.
Mestinya PKS dan Gerindra ini sadar bahwa kemenangan di DKI Jakarta ini kan mendapatkan dengan darah dan air mata.
Jadi kinerja Anies dan Sandi ini akan selalu dihadap hadapkan.
Terutama dengan gubernur gubernur sebelumnya, Ahok maupun Pak Jokowi.
Itu penting sebenarnya menjadi trigger bahwa mereka ini harus segera membenahi ini.
Yang kedua menurut saya, semakin lama ini nggak kelar deadlock antara PKS dan Gerindra.
Akan semakin memancing peluang melakukan manuver move move politik dari fraksi fraksi lain.
Saya membacanya kenapa muncul penolakan dari Gerindra.
Maksud saya dari Hanura, dari Golkar dan yang lainnya.
Karena ini nggak selesai.
Karena capek juga mungkin Bang Ferry.
Koalisi ini nggak solid, kira kira begitu.
Publik pun juga kaget.
Ternyata PKS dan Gerindra yang konon disebut sebagai sekufu.
Ini di atas sekutu ya.
Memiliki iras isin solid yang cukup luar biasa.
Nyatanya rapuh gitu.
Dki.
Karena itu menurut saya apa pun yang terjadi ini Pak Agung.
Biar tidak merugikan banyak kalangan.
Biar tidak terus ini dikontrol politiknya oleh teman teman yang kebetulan kalah gitu di pilgub.
Memang harus segera diselesaikan.
Betul memang tidak semudah soal fit and proper test.
Tidak semudah soal tanda tangan.
Tapi saya cukup yakin bahwa ini ada sesuatu hal yang nggak selesai.
Terutama permintaan yang diinginkan oleh Gerindra.
Dan saya cukup menduga fit and proper test ini hanya semacam klausul.
Sebagai bargain position yang diinginkan oleh Gerindra.
Dari apa yang kemudian ingin diberikan oleh PKS.
Ketika karpet merah itu diberikan kepada teman teman PKS.
Itu aja poinnya.
Dua pertanyaan terakhir untuk Mas Agung untuk menutup dialog kita pada malam hari ini.
Yang pertama ini dipancing oleh Mas Adi tadi.
Yang pertama, Bang Ferry tadi mengatakan kenapa sih egois sekali PKS dan Gerindra.
Warga Jakarta rugi, tersandra, silpa juga tinggi.
Pemerintahan DKI Jakarta justru.
Tidak bekerja dengan maksimal.
Kalau kita lihat PKS itu tidak egois ya.
Coba kita lihat perjalanannya ketika 2000 pilkada DKI.
Ketika kemudian di Jawa Barat.
Kemudian ketika di penentuan cawapres.
Jadi nggak ada sejarahnya PKS egois.
Jadi nggak egois.
Berarti egois Gerindra gitu ya, Mas Agung ya?
PKS egois kan enggak.
Kalau sekarang kemudian kita minta kan itu sesuatu hal yang wajar ya.
Karena memang kita sudah ada komitmen sebelumnya.
Tinggal dilaksanakan saja.
Kompromi-kompromi sudah selesai.
Sebenarnya seperti itu gitu ya.
Pertanyaan kedua yang juga terpancing dari Mas Adi tadi.
Kenapa sih dealnya tidak diselesaikan gitu?
Seun-seun politiknya, komprominya.
Ada hal-hal yang mungkin tidak bisa dibuka ke publik.
Tapi kenapa tidak diselesaikan sih oleh elit di Jakarta?
Oleh elit di pusat gitu, Mas Agung.
Sehingga publik DKI bisa cepat mendapatkan wakil gubernur yang baru.
Kalau kita kan melihatnya bahwa hal-hal seperti itu sudah selesai di tingkat elit ya.
Di tingkat pusat.
Kompromi antara Prabowo dengan KMS itu sudah selesai.
Tidak ada lagi syarat ketentuan berlaku yang kemudian muncul tiba-tiba.
Seperti fit and proper dan yang lainnya.
Kalau misalnya ada itu ya mungkin silahkan dikomunikasikan.
Tanpa mengeluarkan fit and proper seperti Mas Adi bilang gitu ya.
Ada sebagai kamuflase segala macam.
Ya silahkan aja.
Buat kita kan terbuka.
Kita kapan saja kemudian bicara ya silakan saja gitu.
Dan Mas Adi ini ya terima kasih Mas Adi nih.
Kadang-kadang Mas Adi bisa menerjemahkan apa yang saya.
Beliau malah yang menjelaskan.
Makanya kita undang Mas Adi di sini untuk menerjemahkan apa yang tidak bisa diterjemahkan oleh para politisi.
Atau begini Pak Agung.
Ini gertakannya kurang kenceng nih Gerindra.
Mesin politiknya matiin aja gitu untuk pilpres.
Itu pertanyaan terakhir ke saya nih.
Jauh lebih menarik gitu.
Mas Agung, ini sudah akhir Desember.
Sudah jelang Natal, jelang tahun baru.
Musim kampanye tinggal 3-4 bulan lagi ke depan.
Kalau misalnya kita berandai-andai nih Mas Agung ya.
Udah lewat tahun baru.
Jelang pemilu pasti mikirin diri masing-masing untuk berkampanye.
Ada efek politik nggak?
Atau ada langkah politik nggak misalnya?
Sampai nanti tahun depan belum ada kejelasan mengenai kompromi wakil gubernur DKI.
Apakah ancaman ancaman atau misalnya ada movement politik tertentu dari PKS misalnya?
Kita akan selalu komunikasi ya.
Mas Adi kemudian yang lainnya juga bisa menilai lah.
PKS seperti apa. Masih tega gitu mematikan mesin politik gitu ya. Ya, enggak.
Apakah sekejam itu PKS?
Mas Agung, Mas Agung, kita kan mendengar ada ancaman PKS mau mematikan mesin politiknya di tahun depan.
Atau menggerakkan atau.
Itu akan dilakukan nggak?
Jika nanti misalnya sampai pemilu misalnya.
Gerindra tidak menyepakati wakil gubernur dari PKS.
Apakah PKS akan memberikan quote unquote hukuman mematikan mesin itu?
Sekali lagi saya katakan itu tidak terjadi, Mas ya.
Ancaman itu nggak ada.
Ya, ancaman itu nggak ada.
Sekali lagi saya katakan ancaman itu nggak ada. Jadi kalau.
Kalau ingin kita melihat secara lebih jelas, kader-kader memang akan kecewa. Ya.
Kecewa tapi belum tentu ya oke lah.
Itu nanti biar dijawab oleh waktu. Terima kasih Mas Agung.
Terima kasih Mas Agung atas ketidakpastiannya malam hari ini.
Bang Ferry, terima kasih juga atas pendapat politiknya.
Meskipun tidak punya urusan cawe-cawe dalam kesepakatan ini.
Tapi tentu saja sebagai anggota parlemen punya konstituen dan juga punya suara politik dari publik ya.
Mas Adi, terima kasih atas perbincangannya dan menerjemahkan tadi apa yang tidak bisa diterjemahkan oleh para politisi.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap di CNN Indonesia.